Partai Keadilan Sejahtera menggelar rapat koordinasi nasional di Bogor, Jawa Barat pada Selasa pagi.
PKS menyatakan solid mendukung pasangan Prabowo Sandi pada pemilihan presiden mendatang.
Dihadiri 34 tim pemenangan pemilu dari setiap provinsi.
Rakornas hari ketiga masih berfokus pada pembahasan strategi pemenangan calon pasangan presiden dan wakil presiden.
PKS menyatakan solid mendukung Prabowo Sandi dan tidak ada politik dua kaki.
Direktur Media Tim Pemenangan Pemilu Pusat PKS Deddy Supriyadi mengatakan,
Sosok Sandiaga Uno punya peluang kuat menyasar kaum milenial.
PKS juga menargetkan meraih 12% suara pada pemilu legislatif 2019.
DPR RI. Sementara kalau untuk presiden yang tentu kita masih bicara bersama, yang pasti targetnya menang ya, minimal 50% plus 1. Jadi pemilih milenial itu memang besar sekali ya, kalau ditarik sampai usia 29, 43 juta.
Tapi kalau ditarik lagi sampai usia 34 itu usianya bisa jumlahnya bisa 66 juta.
Jadi ya memang tidak mungkin tim sukses ini akan meninggalkan pemilih milenial.
Nah, memang itu disusun, tetapi strateginya tentu kan.
Salah satunya memang daya tariknya adalah di figur Pak Sandiaga sendiri yang kita sudah coba ya.
Keliling daerah itu memang tanggapannya luar biasa.